Bangunan salah satu stadium terbesar di Asia Tenggara, Jakarta International Stadium.
Sudah hampir 92% mencapai penyelesaian.
Namun, tak jauh dari stadium kebanggaan warga Jakarta ini,
Masih ada rumah-rumah berdinding triplek yang menyisakan harapan dan bantuan dari pemerintah.
Sudah lebih dari setahun, Sumiti.
Warga Kampung Bayam di Kelurahan Papanggo, Tanjung Priok, Jakarta Utara,
Menggantungkan hidupnya dan suami dengan bekerja serabutan.
Ia dan suaminya menyaksikan kawasan kebun bayam.
Sebagian besar menjadi bagian dari stadium yang baru dibangun.
Kini, Sumiti juga terpaksa tinggal di rumah semi permanen berdinding triplek dan bisingnya kereta api.
Sumiti mengatakan, sudah lama menunggu namun belum ada kepastian dari pemerintah.
Kalau harapan warga sini mah pengennya ya.
Dapat ganti, sewajarnya aja lah ya kan, dapat ganti lalu pindah gitu.
Hewan aja, sedangkan aja hewan aja ada kandangnya.
Masa manusia nggak ada kandangnya?
Sementara itu, Lurah Papanggo Tommy Haryono mengatakan,
Pihaknya telah memberikan kompensasi kepada warga pada tahap awal penggusuran.
Dan sisa 26 kepala keluarga Kampung Bayam yang bertempat di pinggir rel kereta api saat ini.
Sudah masuk ke ranah PT KAI.
Sehingga pada tahap penataan akan dilakukan.
Kerjasama dengan pemerintah, pihak kewilayahan, dan PT KAI.
Intinya gini, yang semua yang pada waktu itu.
Pelaksanaan pada waktu di Kampung Bayam itu semua sudah diberikan kompensasi, ditawari ya.
Antara dia masuk ke rumah rusun ataupun pindah ke tempat lain.
Tapi mereka rata-rata pindah udah ke tempat lain yang seperti itu ya.
Tidak ada yang mau masuk ke rusun.
Hingga saat ini kampung susun yang diwacanakan belum dibuat.
Tommy mengatakan terkait kompensasi dan penertiban akan
Dilakukan diskusi lebih lanjut dengan pihak terkait. Erstika Irawati, Fajar Indrajaya, Jakarta.